Jorok banget sih kamu cuy.
John, menurut lo ini sayur apaan ya?
Ih, ogah.
Tukang ojek pengkolan sudah mulai gila.
Ngorek-ngorek makanan tumpah di jalan.
Eh mas, mau beli gak mas?
Beli, Kang, tapi yang banyak lowongan kerjanya.
Pur, antar gua bentar ke rumah Haji Sodik.
Lah, lu mau ngapain?
Saya ada urusan penting sebentar.
Apa tuh anak ya?
Mas, kalau mau koran yang banyak lowongannya.
Cari koran Sabtu.
Itu kan koran kemarin.
Kalau mau, tunggu minggu depan.
Aduh, Jak, gawat, Jak.
Rantang makan siangnya Bang Udin jatuh, Jak.
Mana isinya pada tumpah lagi, Jack.
Lagian kalau lo mau jatuhin rantang.
Tapi kalau jatuhin jangan rantang dia.
Kan gue gak sengaja, Jack.
Udah lo ke warung nasi.
Lo beli nasi lagi, lo beli lauk lagi.
Terus lu kasih dia dah.
Lu udah nyelamatin muka gue dari kepalanya Bang Udin.
Gue lupa, Jack. Jack.
Ingat-ingat dulu, jangan sampai salah lu.
Kampung Bali 9 ya.
Eh, punya koran hari Sabtu enggak?
Buat nyari info lowongan kerja, be.
Tapi buat anak gue ya, si Tajudin.
Adanya di koran apaan?
Jorok banget sih kamu, cuy.
Menurut lo ini sayur apaan ya?
Ih, ogah.
Tukang ojek pengkolan sudah mulai gila.
Ngorek-ngorek makanan tumpah di jalan.
Bentar ya, Pak.
Lauknya udah ketemu.
Sama semur jengkol.
Kalau lo udah inget, ngapain nelfon gua?
Sono cari lauknya.
Mau minjem koran hari.
Oh, sebentar ya.
Mau pinjam koran hari Sabtu.
Oh, sebentar ya.
Antar saya ke depan dong.
Hari Sabtunya. Terima kasih, Pak.
Semoga sukses mencari kerjanya.
Gak cuma sukses mencari kerja.
Tapi juga sukses pas keterima kerjanya.
Bandeng goreng ada?
Lagi nggak bikin.
Gak ada juga.
Adanya apa, Bu?
Adanya bandeng acar, jengkol balado, sama sayur kangkung, Mas.
Yaudah nasi putih aja deh, Bu.
Anterin gua ke rumah Haji Murad.
Maaf be, saya lagi sibuk.
Recehan nih, Bang.
Iya, itu juga kembalian dari teman situ.
Itu tukang ojek yang ngomongin Sunda.
Zaman sekarang mencari pekerjaan itu sulit.
Kalian tahu apa yang lebih sulit lagi?
Nah, menurut buku Suka Duka Menjadi Karyawan.
Yang lebih sulit lagi adalah mempertahankan pekerjaan.
Iya, Pak, kebetulan saya juga baru dipecat.
Itu nggak masalah, Kang Amin.
Yang penting kalian masih mau terus berusaha mencari pekerjaan.
Apalagi kan situasi ekonomi ini sulit.
Jadi lapangan pekerjaan pun menjadi minim.
Apalagi kalian tahu, dolar semakin naik.
Naik ke mana, Pak?
Bukan naik ke mana.
Tapi nilainya terus naik.
Nah, gara-gara pemerintah Tiongkok melakukan devaluasi terhadap nilai mata uangnya sehingga.
Maaf, Pak Sopian.
Saya sama Kang Amin mesti buru-buru.
Tapi penjelasan saya belum selesai loh.
Iya, Pak, nggak apa-apa, nanti aja.
Mbak, ada bandeng goreng?
Mau makan sini atau bungkus?
Masukin sini, Mbak, bandeng goreng satu.
Yaudah, bandeng goreng aja, Mbak.